Selamat malam, saat ini saya berada di Terminal 1 keberangkatan Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan bisa dilihat di belakang saya.
Ini memang tidak ada antrian dari calon penumpang yang menggunakan Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Namun jika dibandingkan dengan terminal yang lain, ini memang masih ramai di terminal yang lain.
Yaitu Terminal 2 ataupun Terminal 3.
Karena jika kita lihat dari data yang ada di Angkasa Pura II,
Ini Terminal 1 saja, ini hanya melayani 161 penerbangan dengan total 23.000 lebih penumpang.
Dan untuk Terminal 2 ada 435 penerbangan dengan total penumpang lebih dari 60.
Dan untuk Terminal 3 ada 307 penerbangan dengan total penumpang 46.000 lebih.
Jadi jika dibandingkan dengan terminal
Yang lain, Terminal 1 ini masih terlihat cukup sepi dan untuk protokol kesehatan terutama untuk jaga jarak.
Ini masih bisa diwaspadai begitu.
Dan diharapkan memang masyarakat yang menggunakan Terminal 1, Terminal 2.
Ataupun Terminal 3 di Bandara Soekarno-Hatta ini tetap mematuhi protokol kesehatan dan juga menjaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.